Gak apa-apa malam ini aku.
Bermalam dulu di sini ya.
Besok pasti aku bebas.
Soalnya kan aku gak culik pangeran.
ibu gak rela kamu disini pu

Ibu ikhlas ya.
Besok pasti aku bebas.
Karena aku akan terbukti.
Kami harus mengikuti prosedur yang berlaku.
Untuk membawa Putri.
Saya janji saya pastikan Putri hanya semalam aja.
Besok sudah pulang.
Mari ikut Bapak.
Aku benci sama Papa. Tahu gak?
Aku kecewa jadi anak papa. Aku menyesal punya papa seperti papa.
Kamu harus tahu, Papa buat semua ini karena kamu. Untuk kebaikan kamu sendiri. Kebaikan.
Menurut Papa kan?
Papa gak pernah sedikit pun ngerti perasaan aku kayak gimana.
Semua menurut Papa.
Padahal Papa nggak tahu.
Gimana baiknya Putri sama aku.
Papa cuma benci sama dia karena apa? Karena dia miskin.
Kamu harus tahu, Papa itu punya hati sama kamu.
Itu demi kamu.
Itu bener-bener jahat.
Tapi bagi aku,
Papa adalah orang yang gak punya hati.
Justru karena papa punya hati.
Harusnya si Putri itu sadar.
Kalau dia tuh gak pantas sama kamu.
Papa bisa gak sih stop nyalahin Putri, Pa?
Stop, cukup, cukup nyalahin Putri, Pak.
Papa selalu nyalahin Putri.
padahal ini semua jadi hal yang gak ada di dalam diri saya
Itu salah aku, Pa.
Aku yang salah, Papa berhenti nyalahin Putri.
Papa gak bisa ngeliat apa aku tuh cinta sama Putri, Pa.
Papa kenapa sebegininya sama Putri sih, Pa?
Apa karena status dia?
Apa status lebih penting daripada cinta menurut Papa?
Terus saja kamu belain cewek asongan itu.
Aku tahu papa kenapa begini.
Papa mungkin gak pernah ngerasain hidup susah.
Makanya papa selalu kasar sama semua orang yang papa pikir rendah dan di bawah papa.
Tapi papa salah.
Putri itu orang yang baik, Pak.
Dan dia punya hati juga, Papa gak berhak beginiin dia.
Justru papa berasal dari orang susah.
Dan bisa seperti ini dari hasil merampas harta papanya Putri.
Makanya Papa gak mau kamu deket sama dia.
Karena papa takut semuanya akan terbongkar.
Anak saya nggak pantas ditahan di sini.
Kami hanya menjalankan perintah.
Biarin Putri fokus dulu ya.
Biar berjalan dulu ya.
Ini demi kebaikan dia.
Biar nggak ada yang memberatkan dia.
Bu. Gak apa-apa malam ini aku.
Bermalam dulu di sini ya.
Besok pasti aku bebas.
Soalnya kan aku gak culik pangeran.
Ibu gak rela kamu di sini, Put.
Ibu ikhlas ya.
Besok pasti aku bebas.
Karena aku akan terbukti gak bersalah.
Udah dituduhin ke aku, Bu.
Kalau ibu kayak gini.
Aku gak mungkin bisa kuat buat jalaninnya.
Please ya, Bu.
Ah, dok. Ya.
Bagaimana perkembangan kondisi pangeran, dok?
Sebenarnya pangeran itu sudah bisa pulang ke rumah.
Cuma kondisi kakinya saat ini belum ada perubahan yang signifikan.
Dan saat ini psikisnya sedikit agak terganggu.
Terus apa yang bisa saya lakukan untuk kesembuhan pangeran, dok?
Karena menurut rumah sakit yang menyatakan dia lumpuh.
Katanya dia hanya butuh terapi untuk kesembuhan kakinya.
Jadi untuk terapi terus harus dijalani.
Cuma sebaiknya Bapak membawa dia ke psikolog.
Untuk pikirannya sedikit lebih tenang.
Saya akan berusaha melakukan yang terbaik untuk pangeran.
Apa tadi ada yang pindahin pangeran ruangannya?
Kami tidak memindahkan ruangan perawatan pangeran.
Suster, apa ada yang mengunjungi pangeran pagi ini?
Nggak ada, Dok.
Pasti kabur lagi tuh anak.
Gimana caranya dia bisa kabur ya?
aduh enggak yakin lagi mau judul pangeran

Jam segini tuh Om Alex sudah ke kantor.
Tenang aja, aman.
Gue tuh kenal sama pangeran dan keluarganya udah lama.
Gue tau banget gimana Om Alex.
Dia itu akan lebih mentingin bisnisnya.
Daripada anaknya sendiri.
Tega juga ya.
Ya kalau dibilang tega sih emang tega.
Makanya lu sadar gak sih?
Om Alex itu pengen banget misahin Putri sama Pangeran.
Padahal mereka berdua kan saling mencintai.
Susah ya berurusan sama orang kaya.
Lu gak usah mikir aneh-aneh yang kayak gitu tuh cuma putri sama pangeran.
Gue mah gak kayak gitu.
Tenang aja kali.
Gue harus keluar dari sini sekarang, gue harus ketemu sama Putri.
Gue takut ketahuan Om Alex.
Kita harus pergi sebelum bokap gue tahu. Ayo, Gi.
Gue harus keluar dari sini sekarang juga.
Bokap gue gak akan tahu.
Karena tadi gue kabur sebelum bokap gue balik.
Gue harus ketemu sama Putri.
Gue harus keluar dari sini sekarang juga.